Jadi ibu-ibu pengajian mau takziah ke sono?
Kumpul di rumah Ibu Romi.
Ya udah, iya, saya siap-siap dulu ya.
Lo nunggu penumpang, Pur?
Ya kalau kagak ngapain lu di sini?
Eh, lu denger kagak sih gue tanya?
Ya kalau denger kenapa nggak jawab?
Gimana jualan koran?
Gue mau nabung biar bisa punya duit buat kursus nyetir mobil.
Oh, kamu jualan koran, targetnya cuma biar bisa punya duit buat kursus setir mobil.
Masa targetnya gitu aja, Mot?
Itu kan target jangka pendek, Kang.
Kalau target jangka panjang nanti gue pikirin lagi, Kang.
Oh ya, Kang.
Kang Tisna mau ke depan, nebeng ya.
Enak aja bayar atuh.
Ya udah, kalau Kang Tisna pelit mah nggak apa-apa.
Eh, siapa yang pelit?
Itu barusan mau nebeng kagak dikasih.
Ya udah naik, tapi jangan keseringan.
Makasih ya, Kang.
Makasih ya, Kang.
Lo sekarang bener-bener jualan koran?
Iya bang, mau nyari duit.
Cari duit yang benar.
Bang Ojak mau beli koran?
Pak, korannya Pak, koran, koran.
Sekarang saya udah nggak baca koran.
Saya baca berita dari HP aja.
Udah murah, praktis lagi.
Mbak, korannya, Mbak.
Enggak, Mas, makasih ya.
Kenapa pagi-pagi sudah ngelamun aja?
Wajah lesu pucat begitu, Mas Pur.
Ada apa atuh Mas Pur, sok cerita sama saya.
Koran, Mbak, koran.
Pak, korannya Pak, koran.
Pak, korannya, koran.
Pak, koran, Pak.
Si Pur kok nggak kelihatan ya?
Tadi gua ketemu sama dia di pos ronda.
Lu kagak tau bengong?
Masya Allah, Jak.
Saya juga tahu atuh bengong teh kayak gimana.
Gak usah kamu contohin.
Ya kalau lo tahu ngapain lo nanya?
Saya kaget, Jak.
Saya teh khawatir sama si Pur.
Khawatir kalau dia mau bunuh diri lagi kayak dulu.
Jak, kita harus kasih semangat buat si Pur.
Biar dia bisa ngelupain.
Duduk.
salam gurahmatullahi wabarakatu
Habis dari mana?
Si kecil abis terima rapot tengah semester, Mak.
Saya dari sekolahannya.
Terus gimana rapotnya?
Alhamdulillah baik, Mak.
Wah, pinter dong.
Emak ikut seneng dah.
Iya, Tis. Dari sini ke Tasik berapa lama ya? Kamu mau ke Tasik, Jak? Mau ngapain? Orang gua
Nanya lo malah nanya balik. Jawab dulu pertanyaan gua. Normalnya 5 jam. 5 jam? Lama amat. Ya iya.
Atuh, Jak. Emangnya kamu mau ngapain ke Tasik? Gua disuruh emak beli mukena bordiran Tasik.
Bukannya di Tanah Abang juga ada mukena bordiran Tasik? Masa? Iya, Jak. Saudara saya jadi
Supir truk sering dapat order ngantar mukena borditasi ke Tanah Abang. Tapi mah maunya.
Yang asli dari Tasik. Itu juga asli dari Tasik, Jak. Tadi kan saya udah bilang diantar dari Tasik.
Pasti buatan Tasik. Kamu gak percaya sama saya? Bukannya gua kagak percaya sama lu.
Sama lu. Dan gue tahu di Tanah Abang itu pusat perdagangan. Yang gue kagak tahu tuh.
Mukena dijual di sono. Halo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Meninggal? Innalillahi.
Jadi ibu-ibu pengajian mau takziah ke sono?
Kumpul di rumah Ibu Romi. Ya udah. Iya, saya siap-siap dulu ya. Ya makasih, Bu. Waalaikumsalam.
Siapa yang meninggal, Mak? Haji Romli dari Gang 7. Oh. Udah, Mak siap-siap dulu ya. Terusin.
Iya, Bang. Dua. Dua, kan kita emang dua.
Kalau gitu pas, ojeknya juga dua. Mau ke mana, Bu?
Yang 9, Bang.
Oh, kalau masnya rumahnya gang berapa?
Sama, Gang 9.
Oh, tetanggaan ya sama ibunya?
Bukan, kita kan serumah, ini ibu saya.
Jadi kolesterol saya naik.
Ulu ulu malah ngetawain saya, Ji.
Bu, maaf Bu, saya boleh nanya kagak, Bu?
Ibu tahu kagak mukena bordiran dari Tasik?
Tahu dong, saya ada beberapa di rumah.
Ibu beli di mana?
Di Tanah Abang sini.
Cari aja di seberang stasiun.
Di situ banyak parkiran mobil.
Nah, di situ semua jual bordiran Tasik.
Asli kagak, Bu, dari Tasik?
Asli, kan di sana langsung diantar dari Tasik.
Nah, bener kan, Jak, apa kata saya?
Iya, Tis. Gue langsung ke Tanah Abang dah ya.
Eh, bareng atuh, Jak. Saya juga kan mau balik lagi ke pangkalan.
Gue lewat sini aja biar cepet nyampe, ya.
Kita ke rumah si Naim yuk.
Memang Pak Haji ada perlu sama Babeh?
Kagak juga sih, main aja.
Siapa tahu kita dikasih gado-gado gratis.
Ulu, ulu, Pak Haji, tadi pagi saya udah makan gado-gado Mbak Surti.
Oh ya bayar.
Tuh.